Silakan penuntut umum.
Terima kasih majelis hakim.
Saudara saksi ya, Dr. Adianto.
Saksi adalah juga dokter di Rumah Sakit Abdi Waluya ya.
Jam kerja saksi ini.
Pada jam-jam berapa saja?
Atau 24 jam atau seperti apa?
Waktu itu saya bertugas mulai jam 3 sore sampai jam 8 pagi keesokan harinya.
Waktu itu artinya pada tanggal 6 Januari itu ya?
Itu saudara mendapat jam kerja pada jam 3 sore?
Mulai jam 3 sore. Mulai jam 3 sore sampai jam 8 pagi besok. 8 pagi Oke.
Saat itu ada kejadian apa atau ada peristiwa apa?
Apakah ada satu korban ataupun pasien yang datang.
Akhirnya yang menyebabkan.
Akhirnya saksi ini.
Hadir di persidangan untuk.
Menjelaskan suatu peristiwa itu.
Ada peristiwa apa?
Waktu itu saya sedang bertugas di ruang perawatan.
Kemudian saya mendapat telepon dari IGD.
Bahwa ada kasus emergensi.
Saya tidak tahu kasusnya apa.
Saya turun ke IGD.
Kemudian saya lihat.
Dr. Prima dan tim sedang.
Melakukan resusitasi jantung paru.
terhadap saksi yang diberikan
Kemudian saya datang masuk.
Saya lihat ada seorang wanita.
Sedang dilakukan resusitasi.
Lihat kondisinya sih waktu itu.
Saya tanya sekilas sama tim.
Memang sudah tidak ada nadi.
Sudah tidak ada nafas.
Makanya dilakukan resusitasi jantung paru.
Itu sedang dilakukan RCP ya?
Iya, sudah dilakukan. Oke, sedang dilakukan.
Melihat saja saat itu mengecek.
Atau juga kemudian melanjutkan?
Atau melakukan penanganan terhadap pasien itu?
Saya membantu Dokter Prima dan tim.
Kurang lebih sih.
Menurut dokter Prima.
Sudah 15 menit.
Kemudian saya keluar untuk berusaha mencari tahu.
Ada peristiwa apa sebenarnya?
Sampai akhirnya si pasien ini datang.
Dalam kondisi tidak ada nafas.
Tidak ada nadi.
Saudara mencari keluar itu berarti keluar dari ruang?
Dia cuma dari ruang perawatan.
Oh, dari ruang perawatan yang di
Saudara bertemu dengan siapa saat itu?
Waktu itu yang saya lihat.
Ada satu laki-laki sama.
Tiga orang perempuan.
Satu laki-laki dan tiga orang perempuan ya.
Terdakwa ini salah satu?
Yang ada saat itu? Betul.
Jadi saat itu terdakwa ada juga?
Di ruang gawat darurat itu ya?
Saudara berkomunikasi dengan siapa saat itu?
Awal itu begitu saya keluar.
Yang datang itu laki-lakinya dulu.
Kemudian ada satu.
Saudara tahu siapa itu laki-laki itu?
Saya tidak tahu.
Pada saat itu tidak tahu.
Suami dari pasien itu ya?
Terus apa yang dibicarakan?
Kalau pasien sedang kumpul sama.
Kemudian minum kopi.
Gak lama setelah itu.
Tidak sadar dan kejang-kejang.
Menurut keterangan dari suaminya.
Menurut keterangan dari suaminya itu ya.
Tadi saudara juga.
Oksigen juga, itu berfungsi tidak?
Infus itu jalan enggak?
Oksigen itu ada yang masuk tidak?
Kalau lihat dari pergerakan parunya tidak.
Apakah saudara juga kemudian melakukan
Mencermati maupun mengamati.
Kondisi tubuh korban saat itu?
Apa yang bisa saudara jelaskan?
Tanda-tanda atau kondisi fisik pada tubuh korban itu seperti apa?
Tubuh korban sih.
Ya, secara normal tidak ada.
Kemudian tapi di daerah bibir memang ada tanda kebiruan.
Di daerah bibir ada tanda kebiruan.
Tanda kebiruan itu di.
Terlihat dari luar.
Atau harus dibuka dulu baru terlihat?
terlihat dari luar
Terlihat dari luar.
Terlihat dari luar.
terlihat dari luar
terlihat dari luar
Apakah betul saudara juga yang memasukkan atau mencatat dalam resum?
Resum medis.
Bentuklah resum medis itu yang kemudian tertuang dalam surat.
Yang ditandatangani oleh Dr. Sutri.
Sebagai Direktur Utama Rumah Sakit Abdi Waluyo.
Pada tanggal 6 Januari.
Jam 18.00 pasien datang ke unit gawat darurat Rumah Sakit Abdi Waluyo.
Diantar oleh keluarga dan segera dilakukan pemeriksaan.
Nadi tidak teraba.
Nafas tidak ada.
Denyutnya jantung tidak ada.
Dilakukan bantuan nafas dan.
Resusitasi jantung paru selama kurang lebih 15 menit.
Dan usaha bantuan yang dilakukan tidak ada hasilnya.
Pupil melebar, refleks cahaya negatif, bibir kebiruan, dan hasil EKG tidak menunjukkan aktivitas jantung.
Resusitasi jantung paru dihentikan.
Pasien dinyatakan meninggal di hadapan dokter dan perawat dan keluarga pada jam 18.
Apakah itu juga bunyi dari resum medis saudara?
Yang kemudian dituangkan, oke.
Untuk menentukan waktu kematian itu?
Itu harus dibicarakan dengan tim perawat atau keluarga?
Harus ditanya juga.
Betul juga ditanyakan dengan keluarga saat itu juga?
Ditanyakan bagaimana, Pak?
Di sini kan ada keterangan.
Dinyatakan meninggal di hadapan dokter, perawat, dan keluarga.

Setelah dinyatakan meninggal.
Itu apakah masih dipasang tadi?
Apa kemudian dilepas?
Alat-alat dilepas.
Ada tindakan medis apa lagi yang dilakukan oleh pihak rumah sakit?
Waktu itu keluarga berbicara sama saya ya, yang.
Yang mengantar berbicara sama saya.
Kira-kira kenapa penyebab kematiannya.
Saya belum bisa tahu karena apa.
Karena banyak kemungkinan.
Secara medis itu banyak kemungkinannya.
Misalnya serangan jantung.
Atau misalnya ada pembuluh darah di kepala yang pecah.
Akhirnya saya coba tawarkan untuk membuktikan salah satu yang paling gampang.
Karena saya pernah dapat pengalaman kasus pembuluh darah kepala pecah.
Kemudian gejalanya mirip.
Akhirnya saya tawarkan keluarga, gimana kalau kita periksakan CT scan.
Untuk membuktikan apakah ada pembuluh darah yang pecah di otak.
Setelah dilakukan sudah ada hasilnya, ternyata hasilnya normal.
Tidak ada pembuluh darah di otak yang pecah.
Oke, dari CT scan atau yang dinamakan CT brain?
Ya, betul, CT scan brain. Oke. CT brain.
Di sini keterangannya kesan tidak ada kelainan.
Selain dilakukan CT brain ataupun CT scan untuk
Itu kan kalau dugaannya ada pembuluh darah pecah ya.
Tapi kalau dugaan ada.
Jantungnya berhenti, dilakukan tindakan apa?
Tindakannya resusitasi itu, Pak, cuma.
Itu. Tapi kalau misalnya untuk membuktikan itu karena serangan jantung atau tidak.
Maksud saya serangan jantung.
Kalaupun ada serangan jantung? Itu harus dari pemeriksaan otopsi.
Oh, harus dilakukan pemeriksaan otopsi.
Saat itu ada juga tindakan lain?
Saya diminta oleh orang tua pasien.
Untuk mengambil cairan lambung.
Diminta untuk mengambil. Iya.
Saudara tadi menjelaskan, saksi tadi menjelaskan harus dilakukan otopsi.
Kenapa tidak dilakukan otopsi?
Karena di rumah sakit kami bukan fasilitas yang memadai untuk melakukan otopsi.
Oh, tidak memadai. Iya.
Dan waktu itu sudah saya sampaikan juga ke pihak keluarga.
Kalau memang dari keluarga merasa janggal.
Kami rujuk ke rumah sakit.
Ke fasilitas yang memang tersedia untuk melakukan tindakan otopsi.
Waktu itu yang terdekat jadi RSCM.
Oke, apa tanggapan keluarga saat itu?
Keluarga menolak untuk dilakukan.
Keluarga menolak untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut atau tegas melakukan otopsi itu?
Keluarga menolak untuk dilakukan otopsi ya?
Tapi akhirnya disarankan diambil tadi.
Dari keluarga meminta ya udah untuk membuktikan ya membuktikan lain.
Tolong ambilin cairan lambung aja.
Saat itu saudara saksi mengetahui tidak apa alasan keluarga untuk meminta diambil cairan lambungnya?
Waktu itu ayah dari pasien meminta karena ayah si pasien merasa anaknya ini diracun.
Jadi itu yang, jadi untuk mengambil cairan lambung itu.
Untuk memenuhi permintaan.
Ini permintaan dari keluarga.

Selain terhadap pasien.
Apakah saat itu tadi saksi juga sudah menjelaskan bahwa saat itu ada seorang laki-laki yang akhirnya belakangan diketahui suaminya.
Kemudian ada tiga orang perempuan ya.
Salah satunya ada terdakwa ini.
Apakah saksi mengetahui siapa dua orang lainnya itu akhirnya?
Saat itu mungkin belum ya, tapi akhirnya.
Tahu kawan dari korban yang bernama.
satu lagi yang saya tahu kawan dari korban yang bernama hanya
satu lagi yang saya tahu kawan dari korban yang bernama hanya
Saya tidak tahu.
Saksi tidak tahu siapa lagi ya?
Kalau lihat dari usia lebih tua.
Lebih tua, oke.
Artinya baik suaminya, kemudian terhadap saksi Hani ataupun terdakwa ini, apakah juga dilakukan perawatan?
Tindakan dari pihak rumah sakit.
Setelah saya menangani Hani dan udah berbicara sama suami dari pasien.
Saudara menangani Hani? Ya, setelah menangani Mirna. Oh, Mirna. Menangani Mirna, kemudian bicara mencari tahu.
Penyebab kejadiannya apa. Waktu itu Hani setelah.
Juga bicara dengan panik dan tangan.
Gemetar kalau mengaku kalau.
Juga meminum kopi yang diminum dari.
Pasien juga dan ya kayak saya bisa mati juga dong dok, saya bisa mati juga dong dok gitu. Kenapa?
Ini saya menarik ini. Kenapa dia mengatakan saya bisa mati juga dong, dok? Apa pembicaraan sebelumnya? Itu.
Kan semacam kata-kata kesimpulan ya, kata kesimpulan dari pembicaraan sebelumnya. Kenapa?
Ada bagaimana ininya pembicaraannya, apakah saudara ingat kenapa dia ngomong? Berarti saya juga karena.
Saya minum berarti saya juga bisa mati juga dok. Apa Iya, merasa begitu karena sana dia meminum juga.
Dari gelas yang sama dia merasa kalau memang ada sesuatu di kopinya dia juga bisa mati. Oke, oh gitu.
Terus apa saran? Setelah itu saya tenangkan Mbak Haninya, saya suruh baring di tempat tidur. Saya.
Minta perawat untuk lakukan tensi, pengecekan nadi, kemudian saya periksa secara fisik. Jadi.
Dibaringkan? Dibaringkan Di UGD juga. di UGD juga? Di UGD juga. Terus dilakukan tindakan apa tadi? Pemeriksaan tekanan.
Darah, nadi, Kemudian pemeriksaan fisik ya, dari keseluruhan yang. Tensi ya.
Saya temukan sih tidak ada kelainan apa-apa, kondisinya normal. Kondisinya normal.
Saudara memberikan resep obat terhadap Iya, setelah Sudah mau pulang saya resepkan obat. saksi ini?
Oh, saudara memberikan obat. Obat apa yang saudara berikan atau saudara resepkan? Saya resepkan untuk ditebus.
Di apotik. Oh gitu ya. Obat apa yang? Ada dua macam, satu Norit, kemudian yang satu lagi Laxasium. Kenapa saudara berikan
Norit dan laksasium itu? Ya, karena dari pengakuan pasien, karena dia merasa ada sesuatu.
Yang lain takutnya racun atau apa, makanya saya berikan norit karena norit berfungsi untuk menyerap.
Racun dan laksasium itu sebagai pencahar untuk membuang racun yang di dalam badan. Untuk pencahar.
Ya. Saudara juga menyarankan agar mengkonsumsi makanan atau minuman selain obat kepada? Iya. Iya.
Makan dan minum banyak supaya ibaratnya kayak detox secara alami aja. Makanya saya kasih obat.
Supaya bisa dibuang juga. Oh, jadi itu saran saudara untuk memakan atau meminum makanan minuman.
Itu untuk detox ya maksudnya. Selain itu apakah juga saudara memeriksa terhadap terdakwa? Waktu itu.
Mbak Jessica mengaku sesak. Waktu saya datang, saya tanya punya riwayat sakit apa.
Dari Mbak Jessica mengaku punya sakit asma ya, diriwayat dari ibunya. Ya, saya suruh baring, kemudian saya
Kasih oksigen, saya periksa, tapi kalau tanda-tanda asma kan jelas ada menginya. Kalau ini sih dalam kondisi.
Ada apa? Ada apa? Mengi. Mengi. Bunyi nafas. Bunyi nafas itu ya. Seperti apa ya? Ngik-ngik begitu, betul. Oh, jadi
Kalau asma seperti itu. Asma khasnya seperti itu. Khasnya seperti itu. Saudara melakukan.
Kan?
saudara ini kan
Baring aja, saya berpikir karena kawannya.
Shock, jadinya biar tenang dulu.
Itu aja saya lakukan.
Akhirnya ada tanda tanda mengi itu?
Tidak ada. Tidak ada. Terus tindakan apa selain dibaringkan?
Oksigen atau apa? Hanya.
Atau beliaunya ini sehat?
Saya nggak terlalu perhatikan.
Setelah itu karena ada pasien lain juga.
Tapi setelah udah mau pulang.
Memang Mbak Jessica sih seperti biasa aja.
Sudah seperti biasa.
Saya tekan untuk.
Saya bisa punya pemahaman.
Jadi untuk terhadap Hani.
Dan meraba nadi.
Jessica ini hanya diberikan.
Itu saja. Ada teriakan lain, silakan.
Saya melanjutkan teman saya tadi.
Korban Mirna datang.
Saudara kan ikut memeriksa.
Dan Dr. Prima ya.
Saya pas datang pertama saya nggak terima.
Datang pertama.
Saya belakangan.
Saudara datang itu setelah dilakukan periksa RGB?
EKG itu ya setelah saya turun membantu.
Dari Dokter Prima bilang.
Sudah 15 menit.
Nah, saudara waktu itu melihat secara detail enggak?
Waktu itu korban.
Dalam kondisi pakaian atau sudah?
Pakaian lengkap, tapi karena untuk.
Melakukan resusitasi kita harus lihat.
Dadanya harus terlihat, jadi kita buka.
Untuk daerah dada dan perut ya.
Yang tadi terlihat.
Ada kejanggalan apa?
Gak ada kejanggalan sih, Pak.
Yang bibir itu tadi.
Hanya bibir aja yang warnanya kebiruan.
Saudara buka bibirnya.
Untuk periksa mata?
Saudara lihat periksa matanya.
Periksa mata enggak?
Periksa mata, tapi penampakan yang terlihat?
Kemudian ya tidak ada pergerakan nafas.

Nafas dari dadanya nggak ada pergerakan nafas.
Tidak ada pergerakan nafas.
Apakah pada waktu datang tidak ada nadi, tidak teraba dan lain sebagainya tadi?
Itu menurut saudara.
Apakah itu sudah ada, masih ada tanda-tanda kehidupan di situ?
Saya nggak tahu karena saya nggak terima yang pertama kali.
Pertama ya.
Bukan yang pertama menerima, bukan saya.
Saudara memperhatikan di garis perut?
Nah, itu ada yang saudara perhatikan apa di garis perut?
Tidak ada apa-apa sih.
Tidak ada apa-apa.
Terus di sekitar mulut ada lagi tanda-tanda lain?
Tidak ada, hanya kebiruan itu aja.
Di kuku, saudara lihat?
Pucat, di kuku pucat ya?
Pucatnya seperti apa mungkin bisa di.
Pucat ya warna putih keputihan begitu.
Kalau kita normal kan ada warna merah muda di kuku, ini putih begitu. Putih.
Sudah putih kuku.
Apakah kondisi korban waktu itu sudah kaku?
Tapi semua tangan dan lain sebagainya, apakah ada pemeriksaan dengan metode kedokteran lain supaya ada respon dan lain sebagainya, mungkin refleksnya?
Enggak ada, Pak.
Dilakukan pemeriksaan enggak?
Tapi sudah tidak ada respon?
Udah gak ada respon.
Biasanya kan kita patokannya dari rekam jantung, kalau emang rekam jantung tidak ada aktivitas dari kelistrikannya ya udah kita nyatakan meninggal, tidak ada pemeriksaan lebih lanjut.
tidak ada pemeriksaan lebih lanjut
Antara proses datang tadi kan saksi yang sebelumnya Dr. Prima mengatakan pada datang sudah tidak teraba jantung, nadi, detak dan lain sebagainya tadi.
Nadi tidak teraba, nafas tidak ada, denyut jantung tidak ada.
Nah, proses sampai menentukan posisi tadi 18.30 itu ada proses-proses yang memakan waktu?
biasanya sih menjelaskan kekeluargaan
Menjelaskan ke keluarganya sih yang makan waktu, karena ya wajar menurut saya kalau keluarga masih misalnya ada anggota keluarga yang dalam kondisi sehat tiba-tiba meninggal tanpa tahu sebabnya, wajar. Jadi kita mesti menjelaskan pelan-pelan.
Kejadian itu yang menjelaskan ke keluarga siapa?
Memakan waktu berapa?
Kurang lebih ya 15 menit itu, Pak.
Menit, kurang lebih 15 menit.
Baru setelah itu semuanya di ini baru.
Dilaksanakan baru di secara.
Medis tertulis itu dari.
Jadi seluruhnya itu ya.
Memakan waktu beberapa tahap tadi.
Terkait tadi saudara melakukan diagnosa terhadap saudara Hani.
Waktu Saudara Hani tadi menyampaikan kepada saudara, apa yang dirasakan atau yang disampaikan kepada saudara?
Terkait dengan apa yang di.
Kalau dari Mbak Hani sih nggak ada mengeluhkan apa-apa, hanya panik dan gemetar karena habis meminum dari gelas yang sama itu aja.
Saya tanya ada sesak, ada rasa mual atau apa, tidak ada.
Waktu itu saudara Hani mengatakan meminum atau mencicipi saja?
Ngaku sama saya meminum.
Terus kemudian saudara apa yang dilakukan?
Itu meminta Mbak Hani baring, kemudian saya minta perawat untuk.

minta perawat untuk melakukan apa
Pengecekan tekanan darah, pemeriksaan nadi, kemudian saya periksa fisik. Setelah itu karena saya menilai semuanya baik, normal.
Ya, saya sarankan coba untuk makan dan minum banyak dulu. Nanti setelah mau pulang saya rasa.
Terus apakah yang saudara Hani sampaikan kepada saudara?
Rasa fisik yang dia rasakan apakah disampaikan juga saudara?
Keluhan apa-apa, hanya panik dan gemetar aja.
Panik dan gemetar ya.
Terus tadi saudara juga, saya pertajam tadi, saudara juga melakukan diagnosa terhadap saudara terdakwa.
Nah, waktu itu saudara terdakwa sendiri yang datang kepada saudara atau?
Saya dapat laporan dari perawat.
Ya, karena Mbak Jessica ada di ruang IGD dekat sama pasiennya.
Apa yang dikatakan perawat waktu itu?
Dok, temennya sesek, katanya ada riwayat asma. Akhirnya saya datang ke ruang IGD, ke dalamnya.
Saya lihat sudah duduk gitu. Saya tanya, "Mbak ada riwayat sakit apa?"
Kemudian Mbak Jessica bilang saya punya sakit asma riwayat dari mama saya.
Itu tadi kita lihat persidangan langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat ya mengenai sidang kasus kopi bersianida.
Iya, benar sekali. Tadi sudah ada Dokter Prima Yudo dan juga Dokter Ardianto yang mereka saat itu sedang bertugas di emergency room Abdi Waluyo.
Mereka sudah mencoba melakukan RGP, infus, kemudian oksigen dan juga EKG tes, yang mana akhirnya Mirna ini dinyatakan meninggal dunia di pukul 18.30 waktu Indonesia Barat.
Ya, dan sidang kasus kopi bersianida masih akan berlanjut dan CNN Indonesia Breaking News akan segera kembali bersama rekan kami, Ratu Nabila.